Maaf Putri, tadi ada penyusup.
Kami sedang mencarinya.
Apakah Putri melihatnya?
Aku tidak melihat siapa pun.
Kita cari di tempat lain. Ayo.
Mereka masih belum menyadari penyamaran.
Kenapa mereka menyerang prajurit Mongol?
Mereka menyerang prajurit Mongol. Dinda, ayolah, kerahkan seluruh.
Anda yakin Dinda.
Yang Dinda berikan.
Yang tidak mungkin. Cobalah. Ayo. Serang Kanda lagi.
Perkenalkan, namaku Kian Santang dan ini.
Kakakku Yunda Rarasanta. Dan ini pamanku, Pendekar Gendeng. Aku adalah Arya Lodra. Dan aku adalah Patra Singa. Sebuah kehormatan bisa.

Sebelumnya. Apa Kisanak berdua adalah seorang pengembara? Nimas, Kisanak, kebetulan kami berdua.
Sedang menuju perjalanan.
Kebetulan kami melihat kalian bertarung. Dan kami juga melihat kalian.
Adalah orang yang sangat begitu baik. Jadi kami memutuskan.
Membantu kalian. Betul. Jadi.

Betul. Garang Wangi. Maaf Kisana, kalian ada tujuan apa ke sana?
Kami merasa kasihan.
Dan ingin membantu mereka.
Ingin mengikuti kami.
Untuk pergi ke sana.
Baiklah, aku tidak keberatan.
Rai, kalau begitu aku akan ikut bersama denganmu.
Kalau kalian semuanya pergi.
Aku ditinggal sendiri.
Kalian berdua tidak perlu ikut.
Yunda, harus ada orang yang mengantarkan rempah-rempah itu ke markas Batu Jajar.
Kalau Yunda dan Paman ikut.
Tidak ada yang berjaga-jaga di markas Batu Jajar.
Raden benar nih, Mas.
Kita kirim rempah-rempah ini.
Ke markas Batu Jajar.
Dan sekalian kita berjaga di sana saja.
Terima kasih, Yunda.
Aku percayakan markas Batu Jajar di tangan kalian berdua.
Kalau ada apa-apa.
Beritahu kamu ya.
Baiklah, aku berjanji.
Kalau begitu, sebaiknya kita pergi untuk pergi ke sana.
Rai, tunggu Rai.
Ada apa, Yunda?
Entah kenapa aku sangat berat sekali untuk berpisah dengan dirimu.
Aku sangat mencemaskan dirimu, Rai.
Aku takut ada bahaya besar yang mengancam dirimu, Rai.
Jangan terlalu mencemaskanku.
Aku yakin Allah pasti akan menjagaku.
Doakan saja aku.
Istriku sedang hamil 9 bulan di desa Cilimus.
Jadi nanti aku akan menyusul kalian.
Kudoakan istrimu baik-baik saja.
Dan anakmu bisa lahir dengan selamat.
Terima kasih atas doanya.
Aku pergi sekarang.
Kita pergi berdua saja.
Syukurlah aku selamat.
Aku kembali ke markas untuk menemui Raden Jagur Dipa.
Cepat sekali pergi.
Tadi ada penyusup.
Kami sedang mencarinya.
Apakah Putri melihatnya?
Aku tidak melihat siapa pun.
Kita cari di tempat lain.
Mereka masih belum menyadari penyamaranku.
Sudah saatnya Kanda menurunkan ilmu waduk banyu padamu.
Benarkah, Kakanda?
Karena Kanda melihat.
Dinda sudah pantas untuk mendapatkan ilmu ini.
Namun untuk mendapatkan ilmu itu.
Dinda harus bersemedi.

dinda harus bersemedi
di bawah air terjun
Dan di saat Dinda bersemedi.
Dinda akan mendapatkan banyak cobaan.
Dan jika Dinda bisa melewati godaan itu.
Ajian Wedung Banyu.